Anissa, ada yang haru ketika Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini secara mendadak mengunjungi SD Negeri Sumberrejo 2 di Kecamatan Pakal, Surabaya.
Iya, seorang siswi menangis meminta Risma untuk tidak meninggalkan kota Surabaya.
Tangisan Emilia siswi kelas 5 ini dipecah di pelukan Tri Rismaharini.
Ia meminta Wali Kota Risma tidak meninggalkan kota Surabaya dengan mengikuti pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
Risma pun berusaha menenangkan siswi yang terisak itu dengan menyatakan tidak ada yang pergi ke Jakarta.
Meski sudah digembar-gemborkan maju, namun Risma belum tegas menyatakan kesediaannya.
Sekali lagi ini bukan rebutan kekuasaan. Semua orang percaya bahwa saya akan bisa memenangkan itu, tapi kan tidak boleh begitu.
Ini masalahnya bukan masalah kekuasaan, bukan masalah menang atau kalah. Masalahnya tuh bisa nggak membuat orang sejahtera.